Stadion Manakarra menjadi salah satu titik pengungsian warga korban gempa di wilayah Mamuju dan Majene.
Lokasi ini diisi lebih dari 1.500 warga, di mana lebih dari 100 orang pengungsi adalah anak-anak.
Dahsyatnya guncangan gempa yang menyebabkan 92 orang meninggal dunia dan ribuan warga terpaksa mengungsi.
Masih meninggalkan rasa takut bagi warga yang berada di pengungsian.
Untuk membantu pemulihan psikologis penyintas gempa, pengungsian Stadion Manakarra membuka
Posko Layanan Dukungan Psikososial atau LDP.
Berbagai kegiatan diadakan setiap hari untuk mengisi aktivitas keseharian warga yang masih memilih bertahan di pengungsian.
Dengan aktivitas pagi kita melakukan senam untuk para penyintas kelompok dewasa.
Kemudian setelah itu akan ada lagi kegiatan untuk kelompok anak-anak dan remaja.
Berupa edukasi, kemudian fun, game, dan layanan lainnya.
Kemudian setelah istirahat sekitar jam 3 sore atau jam 4 sampai dengan jam 5.
Kita ada kegiatan bermain bersama anak-anak dan nanti maghrib kita melakukan sholat jamaah bersama.
Setelah itu ada tausiah untuk penguatan religi bagi saudara-saudara kita.
Layanan dukungan psikososial di tengah pandemi COVID-19 ini dilakukan dengan tetap menerapkan protokol kesehatan.
Hal ini sekaligus sebagai upaya edukasi dan sosialisasi tentang bahaya virus corona kepada masyarakat.
Layanan ini akan tersedia sampai masa tanggap bencana berakhir pada 28 Januari mendatang.
Namun, pendampingan bagi penyintas akan terus diberikan selama masa pemulihan.
Kegiatan yang diadakan juga menarik perhatian anak-anak korban gempa.
Berkumpul bersama dan melakukan aktivitas yang menyenangkan.
Membantu mereka untuk melupakan sejenak ketakutan yang masih sering muncul akibat gempa.
Zalfa, hari ini kegiatannya apa aja tadi?
Tadi belajar menyanyi, belajar cuci tangan juga.
Aktivitas favoritnya Zalfa apa di sini?
Menggambar. Iya. Sukanya gambar apa?
Gunung dan rumah.
Selama di sini berarti senang ikut kegiatan ini?
Layanan dukungan psikososial menjadi salah satu upaya pemerintah untuk membantu pemulihan secara psikologis penyintas gempa bumi.
Di wilayah Kabupaten Mamuju dan juga Majene.
Begitu pula dengan kegiatan yang diberikan untuk anak-anak ini agar supaya mereka tetap bisa bahagia beraktivitas.
Walaupun mereka masih bertahan di pengungsian.
April Sirait, Windri Hawadis, Mamuju, Sulawesi Barat.
Salam dari Mamuju.